Acara resepsi puncak satu abad Nahdlatul Ulama di Sidoarjo, Jawa Timur diramaikan tokoh politik.
Nasional yang hadir di panggung utama. Presiden Joko Widodo bersama Wapres Ma'ruf Amin hadir dan
Memberikan sambutan di hadapan jemaah NU. Sejumlah menteri kabinet juga hadir dalam perayaan 1
Abad organisasi massa Islam terbesar di Indonesia ini. Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas, Menparekraf.
Sandiaga Uno dan Menteri BUMN Erick Thohir turut mendampingi Presiden Jokowi hadir dalam acara.
Ini. Dalam acara ini, Erick Thohir meminta izin kepada Presiden memakai baju Banser karena ia
Merupakan ketua panitia peringatan Harlah Satu Abad NU. Izin Bapak Presiden, hari ini saya memakai.
Baju Banser NU ini karena diminta oleh sahabat saya, Ketua Umum Gerakan Pemuda Ansor, Gus Yakut.
Tentu ini adalah sebuah titipan, tetapi ini adalah simbol bagaimana Nahdliyin bila diberi kesempatan.
Insya Allah, Nahdliyin siap berkarya untuk nusa dan bangsa. Selain para menteri, hadir pula kader PDIP.
Yang juga Gubernur Jawa Tengah, Ganjar Pranowo. Ganjar mengungkapkan memasuki usia 100 tahun.
Nahdlatul Ulama mempunyai tantangan untuk tetap relevan dan terus berkontribusi untuk Indonesia. Sudah memasuki
Kekinian. Perayaan Harlah satu abad ini juga dihadiri sejumlah ketua umum partai, di antaranya.
Ketum Partai Gerindra yang juga Menteri Pertahanan Prabowo Subianto, Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri, Ketua Umum Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono. Tim Liputan CNN Indonesia.